Ibu tau karpet kan, Bu?
Karpet yang ditekuk-tekuk.
Sampai 15 gitu.
Nah, mukanya kayak begitu, Bu.
Terus senyumnya juga kayak.
Kayak dipaksa gitu, Bu.
Jadi kan saya juga ngeliatnya.
Udah pada di dalam semua?
Anak-anak semua lagi pada main di halaman.
Kalau begitu saya cek bagasi dulu, Pak.
Kamu tuh kenapa?
Kamu tuh lagi gelisah, Beb.
Kelihatan banget dari tadi, kenapa?
Kamu gak nyaman ya?
Mau ketemu sama Andin.
Dibawa santai.
Lagian di dalam tuh rame kok.
Ada Tante Rosa juga.
Gak tahu kenapa perasaan aku bilang.
Ini gak akan berjalan dengan baik.
Oke Pak, silahkan masuk.
makasih banyak ya za

Tidak ada yang bisa Anda berdua perjuangkan.
Supaya kalian bisa kembali bersama.
Saya rasa.
Semuanya sudah cukup jelas.
Mas.
Rumah tangga kami tidak bisa lagi dipertahankan.
Bahkan saya sudah melakukan talak secara agama.
Bu Elsa? Kalau saya sangat ingin mempertahankan.
Kesalahpahaman yang.
Dibuat seorang penjahat.
Mencoba untuk menebus semua kesalahan.
Saya dengan membantu.
Polisi untuk menangkap penjahat itu.
Dengan tujuan supaya suami saya bisa memaafkan.
Dan kamu bisa rujuk lagi.
Apa pun itu, Pak.
Keputusan sudah saya ambil.
Kesempatan yang tadinya ada.
Tidak bisa dimanfaatkan.
Komunikasinya juga tidak.
Dengan saya mentalak kemarin.
Rasanya rumah tangga ini.
Memang sudah tidak bisa dipertahankan.
Sama sekali, Pak.
Dan itu keputusan saya sudah final.
Bahwa dari pihak suami.
Sudah benar-benar tidak ingin.
Ada jalan keluar lagi.
Selain pisah secara resmi.
Sekarang kita tunggu persidangannya.
Semuanya udah selesai.

tapi mungkin memang
memang sudah cukup

Gak usah kasih tahu aku lagi ya.
tapi mungkin memang tidak cukup
Masih sulit.
tapi masih sulit mak
tapi masih sulit mak
aku cuma ingin kasih tahu ke kamu
Kamu.
Apa kamu tahu?
Kalau tadi pagi Mbak Andin itu.
Menuju.
Villa keluarga Alfahri.
Ya aku bilang kayak begini ya.
Mungkin aja kamu bisa.
Nyusul mereka di sana.
Buat apa, Sa?
Aku gak ngerencanain apa pun kok, No.
Mungkin sekarang kita nggak bisa baikan.
Untuk memperbaiki hubungan kamu dengan Reina.
Aku cuma mau kasih tau itu aja.
Terserah kamu maunya gimana.
Bye.
Sayang, Mama mau telepon Oma dulu sebentar ya.
Kamu jagain Ade ya.
Ma bilangin Oma ya.
Suruh Oma cepetan ke sini ya.
Iya sayang, yaudah mama telepon dulu bentar ya, kamu jagain ya.
Ya, tuh kamu bisa lihat kan.
Di belakang-belakang juga masih bagian dari villanya tuh.
Dulu waktu aku kecil ya.
Aku sama sepupu-sepupu aku, Al, Roy.
Itu suka banget main di sini.
Lari-lariannya dari ujung sampai ujung tuh nggak habis-habis tuh tracknya tuh.
Tempat ini tuh selalu berhasil jadi.
Tempat buat melepas penat, refreshing.
Jadi mudah-mudahan kamu di sini.
Itu cuma tukang kebun, gak apa-apa.
Langsung tapi itu.
Tapi aku takut Sal itu.
Tenang ya. Tenang, tenang.
Gak ada apa-apa, Andin.
Gak apa-apa ya. Aman ya. Bu Andin maaf, ibu gak apa-apa.
Enggak, saya.
Gak tahu, saya tadi pas naik ke sini mau ke kebun.
Ibunya udah berteriak.
Gak apa-apa, kita kaget aja.
Jadi ibu kaget melihat saya?
Tapi beneran, saya nggak ada maksud apa-apa.
Ya, udah Pak, nggak apa-apa.
Semua yang aku jelasin.
Sama kamu, please. Jangan cemburu, jangan cemburu. Mbak Andin, Mbak Andin, ini diminum dulu air putihnya, Mbak.
Pelan pelan pelan pelan.
Efek kemarin itu.
Andin sangat hancur mentalnya.
Tapi kenapa ya? Aku seperti nggak nyaman.
Ngeliat kedekatan mereka.
Kamu udah baikan?
Om Sal makasih ya.
Om Sal selalu baik sama mama sama aku.
Tapi Om Sal jangan jauh-jauh.

tapi gue jelas berpikir omsal

kita harus kembali ke penjara
Laugh?
kalau kita nketekan yang
agak kh refersi

Ya nak.
Ujian dalam hidup.
Serahkan sama Allah semuanya.
Pasrah sama Allah.
Apalagi yang bisa aku lakukan, Pak?
Selain pasrah sekarang.
Ini semua terjadi atas izin Allah.
Ini ujian dalam hidup kamu, Nak.
Supaya kamu naik kelas.
Supaya kamu lebih baik lagi ke depannya.
Berkali-kali aku ngomong ikhlas, Pak.
Tapi sebenarnya aku nggak ikhlas, Ma.
Aku belum bisa terima.
Ini semua.
Makasih ya, Sal.
Kamu udah nolongin aku tadi.
Ya udah sekarang.
Kamu istirahat ya.
Istirahat di sini aja ya.
Nanti ditemenin sama gue sama Rena.
Kita temenin mama ya.
Yaudah, kalau misalnya butuh sesuatu.
Aku ada di luar ya.
Dia ngantuk itu.
Pokoknya Kiki minta Mbak Andin gak usah banyak pikirannya.
Untuk sekarang. Pokoknya Mbak Andin perbanyak istirahat.
Biar Mbak Andin tuh kayak ngerasa lebih enakan gitu loh, Mbak.
Lebih tenang ya.
Makasih loh sekali lagi.
Maaf kalau misalkan saya merepotkan kalian semua yang ada di sini.
Ya Allah, Mbak Andin.
Semoga aja bayangan Ricky nggak ngikutin lagi ya, Mbak.
Ya ampun, gak apa-apa kali.
Kita juga udah.
mbak kiki ke askara bentar ya mbak ya
Kita juga tahu, Din.
Tadi kan lo juga kaget karena.
Ngira tuh tukang kebun ya.
Gue gak mau sebut namanya, gue ngeri juga kan.
Tapi udah pokoknya lo di sini.
Harus lebih relax.
Mama istirahat ya.
Biar aku yang nemenin mama di sini.
Supaya mama gak takut lagi.
Di.

sempurna banget biar cuma kita ke sini aja
Tadi saya lihat Sienna.

Oke, thank you ya. Tenang ya.
Tenang ya, calm down, tenang ya.
Gak ada apa-apa di sini ya.
Itu cuma tukang kebun, gak apa-apa.
Kalau kondisi Andin masih tetap kayak gitu.
Dan cuman Sal yang bisa tenangin dia.
Berarti Sal benar-benar harus intens.
Selalu berada di dekat Andin.
Terus posisi aku harus di mana?
Kayaknya aku gak sanggup untuk melihat itu semua.
Sienna di mana ya?
Kamu lihat sendiri kan gimana kondisi Andin tadi?
Dia masih belum stabil.
Masih ada traumanya juga.
Ya itulah kenapa.
Aku jadi harus sering ke Pondok Pelita.
Ya, aku harus bilang apa?
Kalau emang kenyataannya seperti itu.
Seperti yang aku lihat.
aku seneng karena kamu mau ikut kesini

Aku senang karena kamu mau ikut ke sini.
Ya begitu, dia masih.
Sampai sekarang masih rapuh.
Makanya aku masih harus sering ada di samping dia sih.
Ya, aku harap kamu bisa ngerti.
Syukurlah kalau gitu.
Tapi tetap aja aku gak nyaman kalau ngeliat kamu bersentuhan sama perempuan lain, Sal.
Apalagi Andin itu bukan siapa-siapa kamu.
Dia cuma istri dari sepupu kamu.
Dan sepupu kamu pun.
Sekarang udah gak ada.
Kita lihat burung unta, mau nggak? Hah?
Ih, tadi ada di sini.
Nangis lagi ya.
Kamu lebih baik sekarang.
Gak usah mikirin itu dulu.
Apa yang mau kamu capai sebelumnya?
Mungkin sekarang waktunya.
Kamu untuk mengejar itu.
Akan banyak hal baik.
Buat diri kamu.
Dan pasti untuk.
Mungkin juga ini salah satu cara untuk memperbaiki hubungan kamu dengan Andin.
Karena dari awal ada kemarahan di kamu yang disebabkan oleh Nino.
Papa bukannya mau menyalahkan, tidak.
Mungkin aja ini adalah awal untuk kamu dan Andin berbaikan.
Serahkan sama Allah.
Kita tata hidup kamu.
Mulai dari awal lagi.
Papa, Mama ada di sini untuk kamu.
Nemenin kamu, support kamu.
Kami bantu kamu menata hidup kamu lagi.
mudah kamu senang
Udah.
ayo cepat pergi ke rumah
baiklah pokoknya kita bisa traveling
Oke. Om Sal, aku mau berenang, Om.
Nyampe sama Tante Siena juga.
Jadi Om Sal sama Tante Sienna pengennya sih istirahat dulu gitu.
Sambil jalan-jalan, lihat-lihat sekeliling.
Om, pokoknya aku mau sekarang, Om.
Nggak boleh gitu, omnya istirahat dulu sama tantenya.
Ya. Iya, boleh ya? Iya.
Tapi aku mau berenang sekarang, Om. Gini aja.
Gini aja, gimana kalau kita siap-siap buat bakar-bakaran malam?
Ya, boleh juga itu, Mbak Mirna.
Miss Kiki sih tinggal siap-siap nih.
Terus baru kita jalan.
Nah, itu seru tuh.
Sal, kita main ke taman belakang yuk.
Nanti Om Sal temenin berenang.
Terus juga ke taman belakang.
Tapi mendingan sekarang Rena ikut muncul sama Miss Kiki tuh.
Ya, persiapan buat bakar-bakaran.
Soalnya Om Sal pengen ngobrol sebentar sama Tante Siana.
Aku udah sampai di bandara.
Oke.
Kabarin saya ya kalau kamu udah sampai di Jakarta.
Kasih tahu jamnya, nanti saya akan jemput kamu ke sana.
Aku gak sabar sampai di Jakarta.
Kangen banget sama mereka semua di sana.
Mudah-mudahan sekarang Andin sudah tenang.
Karena tadi Mirna juga chat.
Andin sempat histeris lagi karena kaget melihat tukang kebun.
duh ya allah
Ya Allah.
Tapi di sana kan ada Sal.
Anyway, semoga semuanya baik-baik aja.
Oh iya Tante, aku udah di bandara nih.
Aku udah habis boarding.
Kamu boarding? Where are you going? Kamu mau ke mana?
Aku mau pulang ke Jakarta.
Aku juga udah tadi cerita sih sama Mbak Andin.
Mbak Andin udah cerita belum sama tante?
Aduh, Tante senang sekali.
No, no, no, no, tante belum tahu karena tante juga belum ketemu Andin.
Ini tante baru mau ketemu sama Andin.
Kebetulan Andin dan anak-anak, Mirna, Kiki semua lagi stay di villa.
Tadi Mbak Andin juga cerita sama aku, Tante, kayak gitu.
Gimana kalau kamu kasih tau tante nanti akan mendarat jam berapa?
Biar tante kirim driver untuk jemput kamu, habis itu langsung nyusul ke villa, ya.
It's okay, Tante, gak usah.
Aku soalnya sampai Jakarta, aku mau pulang dulu ke rumah.
Oh, kamu mau ke rumah sendirian gitu, nggak apa-apa, gimana?
Gini aja deh, kamu kalau udah sampai rumah.
Terus kalau misalnya kamu butuh dijemput, nanti tante kirim driver ya.
Oke, gimana? Biar kamu langsung ke sini, ke villa.
Aduh, Tante kangen banget sama kamu.
Aku juga kangen banget sama Tante Rosa, sama semua yang ada di Pondok Pelita.
Yaudah nanti gini aja deh.
Kamu stay di Pondok Pelita, nanti tante bisa suruh Kiki untuk merapihkan dan membereskan kamar kamu. Ya.
Stay sama tante di Pondok Pelita ya.
Kayaknya untuk sementara aku tinggal di
kayaknya untuk sementara aku tuh mau tidur
Tante, aku pengen.
Coba untuk mandiri.
Are you sure? Itu ngapain kamu tinggal sendirian di rumah sebesar itu?
Hah, Jess? Tante khawatir loh.
Dan lagi pula juga kalau kamu tinggal di Pondok Pelita.
Kamu bisa jadi teman bicaranya Andin.
Teman bicara? Maksudnya Tante gimana?
Ya, panjang ceritanya, Jess. It's a long story.
Nanti tante akan update kamu.
Tapi beneran, kamu gak apa-apa tinggal sendirian?
Gimana ya, Tante? Aku pasti main-main sering ke sana.
Cuman aku nih udah dewasa loh Tante, aku pengen coba tinggal sendiri, nggak apa-apa ya?
Nanti juga misalkan tante gak nyaman ngeliat aku tinggal sendiri.
Aku coba cari apartemen deh, Tante.

Gitu ya, iyalah apartemen lebih compact.

Yaudah kalau gitu, if that's the keputusan kamu.
Tante udah ada panggilan boarding. Aku siap-siap dulu ya, Tante.
Aku mohon doanya dari Tante Rosa supaya aku selamat sampai di Jakarta.
Kamu kenapa sih?
Beb, kayaknya aku mau pulang aja ya.
Gak tau, aku ngerasa kayak aku kurang diterima aja di sini. Aku kayak gak nyaman.
Kamu jangan ngomong gitu dong. Mereka semua tuh seneng kamu ada di sini.
Atau ini jangan-jangan kamu mau pulang karena masih marah sama aku, ya?
Enggak, aku gak marah. I'm fine.
Ya terus kenapa mau pulang?
Ya aku ngerasa bukan di sini aja tempat aku.
Kamu dengar ya, di mana ada aku, itu artinya itu tempat kamu juga, ya.
Mereka tuh semua nerima kamu di sini.
Dan kamu nemenin aku ke sini, aku tuh seneng banget.
Pokoknya aku tuh selalu happy kalau kamu ada dekat aku, ya.
Lagian Tante Rosa kan belum datang. Masa tuan rumahnya belum datang kita udah pulang?
Ya, at least gini deh.
Kita di sini dulu sampai Tante Rosa datang. Oke?
Atau kalau misalnya kamu bosen, nunggu, bingung mau ngapain, aku ajakin kamu keliling villa. Gimana?
Atau kita bisa lihat beberapa hewan eksotik di situ. Atau ngapain? Mau ngapain?
Aku akan tetap bertahan di sini sampai tante kamu datang.
Terus jadinya mau apa? Mau ngapain?
Kita masuk ke dalam aja yuk. Kasihan tadi Rena udah ngajak-ngajak kamu loh.
Oh gitu. Yaudah yuk.
Nah, taruh sini aja nih. Yuk, nih. Nah, Rena taruh situ juga. Taruh sini, sayang.
Kayaknya ada yang asem nih senyumnya.
Pasiennya kayaknya nggak nyaman deh di sini.
Aus? Oke, Tuan Putri tunggu di sini biar Ncus ambilin. Oke, tapi jangan ke mana-mana ya.
Mas Al, Mbak Sienna, tunggu di sini, tolong jagain Rena ya. Saya ambilin minum sekalian buat.
Waduh, jadi enak, Mir. Makasih ya.
Nanti kita bikin kemah-kemahan di sini yuk.
Ayo. Emang tendanya ada?
Oke, nanti kita bangun tendanya ya. Eh, tapi nanti kalau tendanya udah jadi emang Rena berani tidur di tenda kalau udah malam? Berani?
Kan ada Om Sal.
Hai Tante Sienna, Sienna juga mau kan ikutan tidur di dalam tenda?
Nah, Sienna nggak usah takut, kan ada Om Sal yang jagain kita. Ya kan, Om?
Om Sal itu kan jagoan.
Hah, giliran semuanya pergi ke halaman belakang main-main. Kiki di sini malah masakin makanan buat mereka buat makan siang.
Padahal kan Kiki ke sini juga pengen.
Ikutan main. Mumpung Mas Al ikut kan Kiki pengen deket-deket gitu sama Mas Al. Ya meskipun pacarnya.
Mas Al ikutan ke sini. Tapi kan seenggaknya kalau Kiki deket-deket sama Mas Al, kan pasti pacarnya langsung.
Cemburu sama Kiki. Apa sih? Dipilah di rumah, kalau lagi di dapur ngoceh mulu kerjaannya. Ngapa? Nah lagian, Mbak, Kiki kan
Juga pengen ikut jalan-jalan ke halaman belakang. Kan Kiki juga pengen liburan, pengen staycation kayak orang-orang yang lain. Nah ini.
Di sini di Pondok Pelita masak, di villa masak. Udah deh, Ki, lu paling bener di dapur beneran dah. Lu nggak usah.
Ikutan gue cari-cari kayu bakar di belakang, kagak usah. Soalnya muka pacarnya Masal. Lu tau patung.
Kiki masuk deh ke hati Mas Al. Baru dua tenggak, glek glek, hubungannya langsung berakhir.
Allahu Akbar, Mbak, bercanda ya Allah, ini kan baru niatan belum dilakuin.
Gimana Yud, Bram, aman? Aman.
Hey, Riza. Selamat datang. Ya, terima kasih. Kamu bisa minta tolong ambil koper saya, bawa.
Ke dalam ya. Saya ke dalam dulu.
Belum, tolong ambil koper ibu. Siap. Assalamualaikum, Karina. Waalaikumsalam, Ros. Ada yang mau aku bicarain sama kamu, Ros. Jadi gini.
Nino kan pengen sekali ketemu sama.
Rena. Dia sih kepingin kalau bisa dia datang ke villanya Alfahri.
Boleh atau tidak? Well, I. Ya, kamu kan tahu sendiri, Ros. Kalau Nino sekarang lagi proses.
Sidang cerai. Ya memang ini pilihannya dia sih. Cuma biar gimana, Nino kan tetap sedih.
Karena pernikahannya harus berakhir.
Seperti ini sama Elsa. Ya, saya turut prihatin atas apa yang terjadi, Karina. I'm very sorry to hear this.
Jadi maksudnya gini loh, Ros. Nino kepingin sekali ketemu Rena untuk ya mungkin menghibur hatinya.
Ya, aku telepon begini kan mau minta izin ke kamu. Takutnya kalau langsung ke sana nanti dikiranya nyelonong.
Nanti dikira ganggu, karena kan kalian di sana lagi mau istirahat, mau menenangkan diri, ya kan, Ros?
Terus gimana? Kira-kira Nino bisa nggak ya datang ke sana? Ketemu Rena sebentar aja.
Well, gimana ya, Karina? Saya prihatin dengan semua situasi dan kondisi yang terjadi sama Nino. Tapi the thing is, alasan saya membawa Andin ke villa ini adalah untuk menenangkan diri.
Kan kamu tahu trauma yang dialami oleh Andin. Dia belum bisa dekat dengan lelaki siapa pun. Ya, bahkan kepada orang rumah saya sekalipun. Ya, so saya minta pengertiannya.
Sampai segitunya ya, Ros?
Ya, itulah kenyataannya. Like it or not. Dan barusan saja si Andin juga histeris, trauma melihat tukang kebun saya.
Iya, makanya di sini saya kerahkan anak-anak buah saya untuk tetap berjaga di sini dan juga drivernya Andin, semua pokoknya semua yang berjenis kelamin laki-laki, mereka berjaga out of sight dari Andin, jauh dari pandangan mata Andin.
Jadi nggak boleh ada satupun laki-laki yang deket sama Andin.
Hanya ada satu pria, laki-laki yang dipercaya untuk bisa berada di dekat dia, yaitu keponakan saya, Sal.
Ya Allah, berarti kondisi Andin cukup parah ya, Ros. Aku benar-benar prihatin loh.
Ya, jadi kayak gitulah kenyataannya. So, mengingat keadaan Andin yang seperti itu, situasinya juga tidak enak. Jadi saya sarankan agar please Nino untuk tidak datang ke sini dulu.
Ya udah kalau gitu.
Nanti aku coba bicarain sama Nino ya gimana caranya.
Aku ngerti banget kok masalah ini ya.
Makasih banyak ya, Ros.
Rosa bilang kalau sebaiknya kamu jangan ke sana dulu deh.
Soalnya kondisi Andin itu lagi gak baik no.
Ya, cukup parah kelihatannya.
Dan dia nggak mau ada satu orang laki-laki pun dekat sama dia kecuali Sal.
Ya, kalau nanti kamu ke sana kan malah bikin masalah, malah ganggu dia.
Dia tuh lagi nenangin diri, no.
Kalau itu aku tahu, Ma.
Kan Papa Surya udah ngomong.
Kalau saja Elsa nggak ngomongin ini semua pasti.
Hubungan aku sama.
Rena masih baik baik aja.
No, kamu gak boleh gitu dong.
Kamu kok nyalah-nyalahin Elsa terus sih?
Rena itu kan sekarang.
Lagi gak mau deket sama kamu.
Dia lagi marah.
Lagi kecewa mungkin sama kamu.
Anak kecil tuh gak bisa dipaksa kayak gitu, no.
Aduh, kamu udah deh, tolong, tolong jangan.
Kasih beban lagi ke Rena, no.
Kasian dia masih anak anak.
Ya nggak maksa.
Cuman kan momennya emang lagi.
Di villa lagi liburan.
Ya, siapa tahu ada memori yang bisa di.
Kembalikan ke Rena.
Dia ingat-ingat lagi waktu kita happy happy dulu.
Aduh, kamu segar sekali.
Pakai bajunya keren.
Terus ini bawa minuman juga buat siapa?
Soalnya mereka lagi ada di belakang.
Lagi nyusun itu loh kayu-kayu buat nanti kita barbekyuan.
Jadi bawa girlfriendnya Sienna. It's good lah.
Saya juga ngusulin supaya dia lebih sering spend time together.
Saya senang dengarnya.
Lagi pula Sienna juga nanti bisa lebih dekat dengan keluarga kita.
Jadi kawin kan jadi part of our family.
Ngerti nggak maksudnya?
Andin lagi istirahat, Bu, di kamar lagi bobo.
Yang tadi saya chat itu loh, Bu.
Jadi setelah kejadian itu minum obat.
Udah saya ke atas ya.
Mau jenguk Andin.
Tapi other than kejadian tukang kebun itu.
Is she okay? Ada kejadian lain lagi?
Alhamdulillah semuanya aman.
Aman terkendali semuanya.
Saya jadi gak enak ngomongnya.
Gitu loh, Bu.
Pacarnya Mas Al, Mbak Sienna.
Ibu tau karpet kan, Bu?
Karpet yang ditekuk-tekuk.
Sampai 15 gitu.
Nah, mukanya kayak begitu, Bu.
Terus senyumnya juga kayak.
Kayak dipaksa gitu, Bu.
Jadi kan saya juga ngeliatnya kayaknya orang gak nyaman deh.
Kayak gitu loh, Bu.
Pasti dia merasa nggak nyaman di sini.
Karena ada Andin juga.
Tapi maksudnya ya emang kayak gitu adanya.
Kalau gitu saya mau.
Yang buat ini kan buat Itu tuh yang nggak pakai es.
Bilang omanya minta dikit house.
Iya. Ayo deh nggak pakai es ya.
Pasti Sal sedang berusaha sekali.
Agar Sienna bisa dekat dengan keluarganya.
agar sienna bisa dekat dengan keluarganya
Aku jadi nggak tenang ya, Ma.
Malah mikirin gimana caranya.
Biar bisa terima Rena.
biar bisa terima rina
Udah no, jangan.
Kan udah dilarang sama mereka.
Udah gak usah nekat deh, Noh.
Gak usah ke sana.
Tapi momennya lagi pas nih.
Ya, tapi kondisinya kan nggak pas, Noh.
Andinya lagi begitu.
Nanti yang ada Rena makin sebel.
Makin benci sama kamu.
Mereka kan udah ngasih tahu.
Kalau nggak boleh ke sana.
Kalau kamu mau cari cara.
Ya udah, kamu cari cara gimana supaya Rena gak marah sama kamu.
Itu yang perlu kamu pikirin sekarang.
Apa yang kamu rasain, sedih, marah, kecewa.
Iyalah, pasti itu.
Yang tidak memaksa Rena agar bisa.
Jadi dia nerima kamu.
Dengan hati yang senang.
Bukan dipaksain. Selama ini kan kamu maksain terus ke dia.